Beberapa waktu lalu sekelompok massa melakukan sweeping terhadap beberapa buku.
Yang dipajang di toko buku Gramedia Kota Makassar yang disebut berbau paham Marxisme.
Kelompok itu turut merazia buku-buku Profesor Franz Magnis Suseno.
Yang sebenarnya isi buku tersebut justru mengkritik paham Marxisme.
Seperti diberitakan detik.com, kejadian yang dikabarkan berlangsung pada hari Sabtu lalu ini.
Melibatkan 4 orang yang mengaku dari Brigade Muslim Indonesia atau BMI.
Salah seorang perazia mengatakan pihaknya meminta Gramedia mengembalikan buku-buku itu.
Ke percetakan karena melanggar undang-undang.
Selain merazia buku berbau Marxisme, kelompok itu turut merazia buku-buku Franz Magnis Suseno.
Ketua BMI Muhammad Zulkifli mengatakan buku milik Frans menyebarkan ajaran Karl Marx.
Dia mengatakan hal itu setelah membaca sinopsis buku.

Nomor 25 tahun 66 telah menyatakan tentang pelarangan penyebaran buku-buku seperti ini.
Jadi kami datang di sini, alhamdulillah diterima baik dengan pihak seperti.
Dan kami bersedia saling bekerja sama untuk membebaskan Makassar dari
Penyebaran buku-buku seperti ini. Jadi beliau sepakat dengan saya akan mengumpulkan buku-buku.
Ini dan akan mengembalikan ke percetakan ini penerbit ya. Tarik dulu, nanti kita komunikasi lagi, Pak. Iya. Kita mau tahu dulu kenapa dia ini. Iya.
Jadi ya itu di karena ini di Mall Ratu Indah, kemudian MP itu sudah di sana. Komunikasi dengan suppliernya gimana Iya,
Bisa lihat bukunya.
Disorot kukunya.
Sama ini Pak ya? Iya. Ini.
Satu sama ini.
Sama yang ini.
Jadi ketiga buku ini, alhamdulillah kita sudah komunikasi sama teman-teman supervisi di Gramedia.
Akan ditarik, beliau akan menarik dan akan mengembalikan ke penerbitnya.
Jadi insyaallah.
Kita bebaskan dari penyebaran paham Marxisme, Leninisme, dan komunisme.
Sementara juga seperti yang diberitakan detik.com,
Dua pemuda yang membuka lapak baca gratis diamankan pihak kepolisian.
Mereka diamankan karena menyediakan buku-buku berbau PKI.
Keduanya diamankan kepolisian sektor Kraksaan.
Dan mereka digelandang karena menyediakan sejumlah buku bacaan tentang biografi DN Aidit yang merupakan pimpinan Partai Komunis Indonesia.
Buku berbau kiri itu disediakan oleh kelompok Vespa Literasi di lapak baca gratis yang mereka gelar di alun-alun kota Kraksaan.
Dan kedua aktivis tersebut diamankan karena kepolisian beralasan Partai Komunis sudah dilarang di Indonesia.
Buku yang berbau kiri kini ditakuti karena dianggap berpotensi mempengaruhi alam pikiran muda-mudi.
Dan hantu kiri komunis ini dicurigai bangkit kembali dari alam kubur.
Sehingga perlu diantisipasi dan salah satunya dengan razia buku kanan kiri.
Pertanyaan yang paling prinsipil kemudian, apakah benar komunis kini jadi ancaman nyata saat ini?
Dan apakah benar razia buku jadi solusi menghadang intrusi ancaman komunis?
Dan apakah juga alam demokrasi bisa menerima razia buku seperti ini?
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama Eko Sulistyo, Deputi Bidang Komunikasi Politik, Kepala Staf Kepresidenan.
Mas Eko, selamat malam. Selamat malam. Terima kasih Mas Eko sudah hadir malam ini. Ya. Sehat, Mas? Sehat. Sehat, alhamdulillah.
Dan juga Bang JJ Rizal. Terima kasih Bang JJ sudah hadir malam ini. Ditanya koinya.
Nanti kita juga akan bergabung bersama sambungan dengan Ketua Brigadir Muslim Indonesia ya.
Yang kemarin juga mengadakan sweeping begitu di salah satu toko buku di sana. Selamat malam, Bang Zulkifli.
Ya, Bang Zul. Selamat malam, Pak Eko. Selamat malam, Mas.
Selamat malam, Mas.
Waalaikumsalam. Oke, sebelum ke Mas Eko dan Bang JJ, saya ke Bang Zulkifli dulu.
Bang Zul dengan Ferdi di sini. Bang Zul, kita juga menyaksikan video yang di mana Anda dan teman-teman dari Brigadir Muslim Indonesia datang ke toko buku dan melakukan sweeping dan menyuruh petugas di sana untuk menarik buku itu dan dikembalikan kepada penerbit.
Kita ingin tahu.
Apa sebenarnya Anda dan teman-teman yang mendorong Anda untuk melakukan hal tersebut, Bang Zul?
Ya, jadi gini Bang Ferdi. Jadi yang pertama perlu diluruskan ini adalah masalah informasi tentang apakah kami melakukan rahasia atau tidak.
Jadi gini, kalau kita buka KBBI, razia itu bisa berarti bahwa penangkapan secara besar-besaran. Itu satu ya.
Yang kedua, itu bisa masuk kategori pemeriksaan secara serentak, yang ujung-ujungnya adalah penyitaan.
Persoalannya, yang teman-teman lakukan dari BMI itu tidak ada yang namanya razia, tidak ada yang namanya sweeping, dan tidak ada namanya penyitaan.
Lalu apa yang Anda lakukan itu?
Jadi gini, jadi ini yang kami lakukan adalah himbauan.
Jadi karena berdasarkan informasi dari masyarakat bahwa di sana ada buku yang membahas persoalan Marxisme, maka kami memang menyempatkan diri untuk bersilaturahmi.
Karena kami di BMI juga merasa harus mengambil bagian untuk memberi himbauan kepada masyarakat tentang bahaya penyebaran paham Marxisme, Leninisme, dan komunisme.
Ya, silaturahmi dengan siapa, Bang? Maksudnya apa nih yang bisa dimaknai dengan silaturahmi ini apa?
Silaturahmi ketemu dengan teman-teman di Gramedia yang menjual. Jadi kami ingin menyampaikan, memaparkan kepada mereka tentang bahaya penyebaran paham Marxisme, Leninisme.
Dan komunisme serta bagaimana caranya menanggulangi penyebaran paham ini. Karena bisa
Saja penyebaran itu melalui lewat buku.
Jadi kami ke sana ini, pas ke sana memang mendapatkan buku yang membahas tentang Marxisme.
Pemikiran Karl Marx dan di bawah bayang-bayang Lenin.
membaca aimeang banyiklah
ini merk luar negara smooth korean nasional di dunia di dunia kami bukan ke amerikabes jaringan kau dan milik amerika
ini merk luar negara smoah
ini merk luar negara smoah
Itu adalah ringkasan cerita yang dibuat penulis untuk membaca supaya pembaca mampu menerawang apa isi buku itu.
Jadi saya rasa sah-sah saja kalau saya mengeluarkan tanggapan bahwa kalau saya membaca sinopsis ini mungkin ada indikasi bahwa ada penyebaran di dalamnya.
Jadi saya tidak menuduh.
Oke, artinya Anda menafsirkan bahwa isi buku itu dari sinopsis saja ada paham-paham kiri atau komunisme di sana yang disampaikan.
Anda tidak tahu bahwa kemudian dalam salah satu buku itu justru isinya mengkritik soal komunis. Bagaimana kemudian Anda memahami ini?
Jadi gini, pertama kita berbicara persoalan sinopsis ya. Jadi salah satu bukunya Bayang-Bayang.
Di situ, di sinopsisnya, itu berbunyi gini.
Menguraikan butir terpenting pemikiran Lenin, di mana uraiannya semakin lengkap dan paparan mengenai lima tokoh pemikir Marxisme, Leninisme yang independen.
Yang paling cemerlang. Antara lain tentang teori dari Karl Korsch, tentang hakikat filosofi teori Marxisme yang paling berpengaruh.
Jadi wajarlah kalau saya berpikir bahwa ini ada indikasi. Jadi saya berbicara ada indikasi ya.
Kalau kita berbicara ini buku Marxisme, membahas Marxisme atau Leninisme, ya dari judulnya sudah jelas.
Oke, artinya Anda tidak membaca buku keseluruhan, hanya tafsiran dari sinopsis begitu ya yang Anda pahami dan kemudian Anda melakukan hal tersebut.
Betul, saya tidak membaca karena posisi tersegel. Kalau saya buka kan saya pidana lagi, Mbak, Bang. Oh, oke.
Saya pidana kalau saya membuka segel gitu. Jadi saya hanya memaparkan tentang bahaya pemahaman itu.
Terus memperlihatkan dasar hukumnya, termasuk TAP MPRS nomor 25.
Akhirnya kan teman-teman di Gramedia membaca sendiri.
Dan setelah membaca sendiri dia menyampaikan kepada saya bahwa sebenarnya buku ini sudah pernah mereka sobek.
Tapi entah kenapa masih ada.
Jadi pemikiran kami sama.
Jadi akhirnya mereka menyimpulkan bahwa kami tarik juga, lebih bagus ditarik. Saya juga berpikir, iya lebih bagus ditarik dulu.
Oke, kalau ini menurut Anda sebuah ancaman yang cukup serius, kenapa kemudian tidak mengajak atau mengkomunikasikan ini dengan aparat kepolisian?
Atau yang memang berhak untuk melakukan sweeping atau razia atau silaturahmi bahasa Anda? Ini yang perlu
Jadi ini perlu diluruskan.
Bahwa saya itu berkomunikasi dengan aparat gitu.
Saya berkomunikasi dengan pihak Kodam.
Dia datang, ada hadir.
Ada aparat yang datang saat itu begitu ya?
Ada, siapa saja? Dari Polri dan dari mana?
Kodam ada. Kalau dari Polres, Intel Polres, itu tidak sempat hadir karena pada saat WA.
Saya WA, beliau lama baca, lambat baca, jadi nggak sempat datang. Tapi hasilnya itu saya informasikan kepada mereka.
Oke. Setelah Anda dari sana, Anda melapor ke Polri, ke Polres begitu, dan dari TNI juga hadir saat itu ya di toko buku itu?
Oke, kemudian bagaimana Anda menganggap isi buku itu memang sangat berbahaya bagi orang orang Makassar mungkin yang Anda sebutkan dalam video itu?
Apa ketakutan itu? Bagaimana Anda membungkus ketakutan itu kemudian?
Kalau kita berbicara ketakutan terhadap pemahaman ini, sebenarnya ini bukan lagi waktunya untuk membicarakan ketakutan.
Aturan muncul, TAP MPRS itu muncul karena memang ada ketakutan di situ. Ada sesuatu yang bisa yang dianggap negara membahayakan.
Karena tidak bisa dipungkiri bahwa pemahaman ini, Marxisme, Leninisme, dan komunisme dianggap sebagai sebuah ancaman terhadap keutuhan NKRI.
Kalau saya tidak perlu lagi debat kusir di nilai situ.
Intinya, perkara yang perlu kita pikirkan adalah kita berharap bahwa pihak aparat kejaksaan dapat memeriksa bukti ini, apakah unsur penyebarannya atau pengembangan paham Marxismenya itu ada.
Kalau tidak ada ya alhamdulillah, tapi kalau ada ya mohon diproses.
Oke, oke, oke. Bang Zul, terima kasih. Kita sudah dapat poinnya.
Muhammad Zulkifli, Ketua Brigade Muslim Indonesia dari Makassar ya. Oke.
Ya, Mas Eko.
Ya, Bang JJ, agak menarik juga ya tadi ya penjelasannya. Tapi nanti kita akan bahas, kita break dulu deh ya, biar agak tenang dikit ya. Layar Demokrasi akan kembali usai jeda.